Pengantin prianya ganteng ya.
Iya, cocok buat Neng Mimin. Ah, bukan mah.
Tenang, Sopi, tenang.
Gimana mau tenang? Ini teh salah.
Tidak bisa dibatalkan.
Kan tadi Sobri udah bilang.
Nanti kalau sudah sampai sana.
Tapi dia cinta aku.
Kau boleh memilikinya.
Hanya aku yang ada.
Dalam.
Menggoda suami orang.
Kalau kalian sampai berantem di sana.
Yati mah cuma nyanyi aja, Mak.
Tapi dia nyindir terus, Mak.
Kamu teh kenapa?
Itu takut jasnya kusut.
Duduknya tegak, jangan nyender.
Itu takut jasnya nanti kusut.
Makasih ya, sob.
Kami penyambut dari pihak mempelai wanitanya.
Udah sampai ya, Ceng?
Ini di mana, Ceng?
Saya ayah dari mempelai pria.
Pengantin prianya ganteng ya.
Iya, pinter yang ngeriasnya.
Atuh mah bisa nanti dipakai untuk perkawinan si Euis.
Kenapa kita ke sini? Ini salah.
Ntar kamu jalannya jangan jauh-jauh dari Kang Aceng ya.
Gak mau ah, Kang.
Nanti teh disangkanya suami istri.
Eh, nggak apa-apa, bagus atuh.
Alhamdulillah udah nyampe.
Cuy, turun, ini teh udah nyampe.
Memangnya ke mana atuh cuy?
Ya ke rumah Mimin atuh.
Kang, hari ini teh KUA Cidahu.
Yang ngasih alamat sini teh siapa?
Pak Ido yang ngasihin kertas alamatnya ke sini, Pak.
Kacau urusan kalau sama Kang Idoi mah.
Aduh, ini teh punten salah alamat.
Masuk lagi salah alamat.
Pak, anterin lagi nya.
Duh, salah alamat. Ayo masuk, masuk, masuk, masuk.
Den, ditutup lagi pintunya.
Awas, hati-hati ketinggalan. Udah.
Ya udah Pak, cepet Pak.
Pengantin prianya ganteng ya.
Iya, cocok buat Neng Mimin.
Ah, bukan, Pak.
Tenang, Sopi, tenang.
Gimana mau tenang?
Ini teh salah.
Tidak bisa dibatalkan.
Kan tadi Sobri udah bilang.
Nyusul atuh Kang Dasep.
Tunggu tanggal mainnya.
Tapi yang sebelah kita nih.
Enak, bisa cepat punya cucu.
Nah, itu dia.
Amang, mempelai prianya sudah datang.
Kalau gitu kita sambut.
Dari Ciraos sudah pada datang.
Ini teh salah, Pak.
Jangan panik, sob.
Nanti riasannya rusak.
Jangan terlihat panik.
Yang namanya orang mau menikah ya seperti itu.
Kamu tenang saja.
Ini teh salah alamat.
Kuatkan diri kamu.
Tahu si Sobri.
Itu banyak-banyak tamu malu.
Mohon tunggu sebentar ya.
Kang Aceng juga gitu dulu.
Kalau saya mau dulu santri.
kok bukan mak eros
Ini Koswara.
Katanya salah alamat.
Non.
Punten punten sob, ampura.
Hampura punten pisan nya.
Kok bisa sih? Ah?
Kamu teh gimana sih?
Kok bisa sampai ketuker?
Ketuker di mana, Ceng?
Harusnya yang ke sini itu Ucuy.
Eh, Sobri yang salah, Ceng.